Banjir yang terjadi di Kabupaten Bandung hingga Senin pagi masih merendam Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojong Soang.
Ketinggian banjir yang merendam Kecamatan Baleendah sudah mulai menurun.
Meski demikian, genangan air masih merendam akses jalan utama, kawasan pertokoan dan permukiman warga.
Kondisi Jalan Raya Banjaran yang masih terendam air membuat arus lalu lintas dari Kabupaten Bandung menuju Kota Bandung terganggu.
Bahkan warga dan anak sekolah terpaksa harus menggunakan perahu.
Stasiun pengisian bahan bakar umum yang terendam juga tidak beroperasi, pertokoan tutup, dan aktivitas ekonomi di tempat ini lumpuh.
Beberapa warga yang rumahnya terendam banjir memilih bertahan, sebagian lagi mengungsi di tempat-tempat ibadah dan kantor pemerintah.
Banjir parah kembali terjadi di Baleendah, Kabupaten Bandung.
Banjir merendam ratusan rumah di Kelurahan Andir.
Sebagian besar warga masih bertahan meski rumahnya terendam.
Sementara warga yang rumahnya tenggelam terpaksa mengungsi.
Seperti ini kondisi Kelurahan Andir, Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Rumah-rumah warga terendam air dengan ketinggian mencapai 2 meter.
Sebanyak 9 rukun warga di tempat ini memilih bertahan di lantai 2 maupun membuat panggung darurat di atas rumah.
Sebagian lagi terpaksa mengungsi.
9 RW. Terus sebagian besar mereka nggak mau mengungsi, tetap bertahan.
Ya, tetap bertahan ya.
Kalau nggak punya lantai dua mah pasti ada yang mengungsi.
Kebanyakan mengungsinya ke Balai Endah.
Banjir yang terjadi sudah 3 hari ini disebabkan karena curah hujan tinggi.
Yang membuat debit air Sungai Cisangkuy dan Sungai Citarum meningkat.
Banjir diperparah oleh tumpukan sampah yang membuat kawasan Andir yang rendah terendam.
Banjir di sini gimana gitu Bupati sama Gubernur nih?
Tolong dikeruk tuh Citarum, jangan dibiarin gitu.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bandung menyatakan.
Kawasan Andir memang tidak layak untuk pemukiman warga.
Kawasan ini lebih tepat digunakan untuk embung atau penampungan air.
Sebagai informasi, pemerintah sekarang sudah membebaskan hampir 1 hektar tanah.
Dan ini sudah dimulai kegiatan untuk pembangunan embung-embung.
Atau katakanlah pembuatan waduk.
Direncanakan dibuat di Cieunteung.
Sekarang sedang berproses.
Rencana pembebasan juga sedang dilakukan.
BPN sudah mengukur.
Jadi kita berharap kegiatan itu bisa mengurangi kebencanaan khususnya banjir yang terjadi di wilayah Bandung Selatan.
Jika seluruh kawasan sudah dibebaskan, warga seharusnya pindah ke lokasi yang tidak banjir.
Sementara kawasan Andir akan segera beralih fungsi menjadi daerah penampungan dan resapan air.